Oke, kemudian terkait dengan keputusan PSSI ini, siapa sih kemudian pihak yang paling dampaknya atau terdampak paling besar terhadap stopnya liga ini, Bung Akmal?